Pelatih tim nasional Indonesia Shin Tae-yong telah mengantongi 36 nama pemain untuk mengikuti pemusatan latihan atau training camp di Jakarta.
TC persiapan SEA Games 2021 ini mulai dilaksanakan pada 8 hingga 28 Februari.
Selama TC di Jakarta, skuad Garuda akan berlatih di Stadion Madya dan Hotel Fairmont.
Evan Dimas dan kawan-kawan dijadwalkan mulai berkumpul pada Senin mendatang.
Dalam keterangan di laman resmi PSSI, semua pemain yang dipanggil Shin Tae-yong berlaga di kompetisi Liga Indonesia.
Pelatih asal Korea Selatan itu juga mencantumkan beberapa nama dari timnas U19 dan timnas senior.
Sebelumnya Shin Tae-yong bersama Direktur Teknik Indra Sjafri telah melakukan diskusi soal program TC bulan Februari.
Pertemuan Shin Tae-yong dan Indra Sjafri menghasilkan 36 nama pemain timnas Indonesia proyeksi SEA Games.